Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today. Ketua Umum Partai Gerindra,
Prabowo Subianto dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh kompak menolak penundaan pemilu.
Menurut Prabowo, tak ada alasan masuk akal untuk menunda pemilu. Sementara Surya Paloh mengiyakan.
Semua pernyataan Prabowo. Yang tadi soal penundaan, saya kira banyak komentar sudah ya. Tadi banyak.
Tokoh-tokoh Menko Polhukam kalau tidak salah sudah memberi suatu tanggapan ya, dan ya itu kan pengadilan.
Negeri, masih di atasnya ada pengadilan tinggi dan sebagainya. Ya. Dan saya kira sangat sangat.
Kurang arif atau tidak masuk akal kalau ditunda-tunda terus. Gimana, Pak?
Saya pikir apa yang dijawab Mas Prabowo sama aja jawaban sama saya.
Apa bedanya? Titik dua sama dengan idem dito.
Baik, terima kasih.